Kian Santang tidak mengikutiku sampai kemari.
Pasti dia berpikir aku takut menghadapinya.
Aku akan menghabisimu.
Dengan tanganku sendiri.
Dia begitu tekun berlatih.
Dan kemajuannya pun
Sangat pesat sekali.
Kau mengalami banyak kemajuan, Rai.
Kau pasti berlatih.
Dengan sangat keras.
Aku bangga padamu.
Terima kasih, Raka.
Ada sesuatu yang ingin.
Aku tunjukkan padamu.
Kalau aku tidak bisa melihat?
Apa pun yang Raka tunjukkan.
Aku tidak bisa melihat.
apa yang akan
Apa yang
Akan aku.
Tunjukkan ini.
Bukanlah sesuatu yang biasa, adikku.
Gunakanlah mata batin.
Akan dapat merasakan.
Maaf, Paman.
Boleh aku lihat?
Di mana keberadaan Paman?
Terima kasih, Paman.
Aku
Itu Paman.
Dia bersama Paman Balapati.
Kita ke arah mana, Raden?
Kita ke arah sana saja, Paman.
Mudah-mudahan dugaanku tepat.
Ini, Paman.
Ini adalah benda-benda pusaka yang telah aku kumpulkan.
Kalau sudah genap 10.
Aku akan menjadi pendekar sakti mandraguna.
Yang tidak.
Kita akan menjadi penguasa dunia, adikku.
Kamu tahu aku tidak bisa melihat, Raka.
Untuk apa kau tunjukkan benda-benda itu?
Aku tidak peduli.
Yang kuinginkan sekarang adalah.
Membunuh Kian Santang.
Dan aku tidak peduli dengan apa pun yang kau katakan.
Datang padamu hidup atau mati.
Dengar, Kian Santang.
Kamu boleh saja selamat dari jurus membekukan air.
Kamu tidak akan selamat.
Dari jurusku yang baru.
Jurus pedang maya.
Jurus itu bernama jurus pedang maya.
Benar-benar jurus yang mengerikan.
Pedang harus dilawan dengan pedang.